Maaf, Tun. Tadi saya ada urusan sedikit.
Aduh, aduh, ini puasa-puasa marah-marah.
Nanti kamu puasanya batal loh, Mbak.
Eh, Mas, Mbah, ini loh, Mas Tikno baru datang.
Ya, ya sudah. Yang penting dia sudah datang.
Tun, kamu kalau menyambut bulan Ramadan.
Kan dengan perasaan hati yang bersih dan tenang.
Nah, sekarang kalau mau melepaskannya.
Perasaannya juga harus sama, ya.
Ya, enggak apa-apa.
Tapi Tikno, lain kali kalau kamu mau datangnya siang.
Jadi Mbah ini ndak cemas karena kamu itu ndak ada kabar beritanya.
Lah, itu kamu kenapa ininya?
Itu Mbak, tadi itu.
Tadi. Nanti kita buka puasa.
mas mas mas udah mau mas mas mas
Udah.
Loh, Mas bukannya yang tadi itu ya?
Ngapain Mas ke sini?
Mas sendiri di sini ngapain?
Loh, iki kan Dimas, cucunya Mbah.
Oh, pantes ya, Mbah. Mas Dimas ini orangnya baik seperti Mbah.
Tadi itu loh, Mbah, Mas Dimas nolong saya di jalan.
Ini mas yang.
Iya, dia mas yang tadi.
Udahlah Mas, nggak usah dibesar-besarin.
Saya jadi gak enak hati.
Enggak juga, Mas. Saya cuma seneng aja kok.
Mama lihat Mas Dimas nggak?
Paling juga tidur, coba kamu cek di kamarnya ya.
Terus kalau masih tidur bangunin ya.
Yo mama.
Baju baru Iwan, besok kan mau lebaran, Pak. Iwan malu sama teman-teman. Pak, mana baju barunya?
Ya, nanti baju barunya. Iwan, kamu jangan ke sini. Nggak enak sama keluarganya Mbah.
Iwan kan cuma mau nanyain baju Iwan aja, Pak.
Iya, nanti Bapak beliin. Sekarang Iwan pulang, ya.
Iwan nggak mau nanti, Iwan maunya sekarang. Ah, Bapak jahat, Bapak jahat. Iwan maunya sekarang.
Ini resepnya minum dulu, Bu. Allahu Akbar.
Jangan langsung minum dong. Emangnya kamu udah baca doa buka puasa?
Dim, lo yang mimpin doanya ya.
Mah, Pa, Tiara, Mbah, aku yang pimpin ya doanya.
Nah, sekarang baru boleh buka.
Ya, monggo kita buka.
Ma, Pa, nanti kita sholat maghrib dan sholat isya sama-sama di masjid ya.
Mama sholat di rumah aja dulu ya.
Loh, kok sholat di rumah, mah? Kan pahalanya akan lebih besar kalau kita sama-sama sholat di masjid.
Deh kita sama-sama ya.
Gitu dong. Tapi Mbah juga ikut ya, Dimas.
Ya tentu dong, Mbah. Kapan lagi kita bisa berkumpul dan beribadah sama-sama.
Belum tentu tahun depan kita bisa bertemu dengan Ramadan, ya kan?
Loh, kok pada bengong?
Ntar papa dulu.
Mas, kok buru-buru mau ke mana?
Anu Mas, saya itu ada janji sama temen buat betulkan motornya.
Ya siapa tahu hasilnya itu bisa buat beli baju baru buat Iwan.
Maaf Mas, duluan ya Mas ya. Oh ya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
oh ya silahkan
mas manggun mas

Jangan tinggalkan saya.
Ini ada Elon.
Bangun.
Iwan baju baru, Pak. Bangun.
Ampunilah semua dosa hamba, ya Allah.
Ampuni segala keangkuhan hamba selama ini ya Allah.
Terima kasih telah kau berikan hamba kesempatan.
Untuk merasakan semua pengalaman yang hamba rasakan selama perjalanan ini, ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Telah Kau titipkan harta yang berlimpah untuk keluargaku, ya Allah.
Terima kasih telah Kau berikan hamba orang tua yang sangat menyayangi hamba, ya Allah.
Terima kasih atas kesempurnaan fisik yang telah Kau anugerahkan kepada hamba, ya Allah.
Ampuni Mas Tikno ya Allah.
Ampuni semua muslimin dan muslimah yang telah berpulang padamu, ya Allah.
Seandainya hamba punya uang.
Hamba ingin sekali membelikan Iwan baju baru, ya Allah.
Lindungi keluarga hamba dari segala mara bahaya.
Tiara dan Raka.
Jauhkan mereka dari siksaan api neraka, ya Allah.